Bank Dunia mencatat populasi Afghanistan saat ini berjumlah 38 juta jiwa.
Menuju akhir tahun ini saja, sebanyak lebih dari 600 ribu jiwa memilih meninggalkan Afghanistan.
Dari jumlah populasi tersebut saat ini, hampir 19 juta jiwa di Afghanistan hanya mengandalkan bantuan internasional.
About security, even it's about economy.
These people, they came out of Afghanistan in a time where the previous democratic government was ruling the country.
Millions of people went out of Afghanistan to Western countries, not because of security.
Most of them were living
In these cities. They had economic problems. They had no money.
We have now the Democrat at the end of democratic government for 20.
Afghans living below poverty line. We have 19 million out of 38 million people who have no proper food.
Berangkat dari krisis Afghanistan, Perserikatan Bangsa-Bangsa berupaya mengumpulkan dana lebih dari 600 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 8,5 triliun rupiah untuk Afghanistan.
Namun di samping itu, pemerintah Afghanistan juga harus jeli melihat peluang dengan negara lain untuk memulihkan ekonomi.
Mereka dalam konteks geopolitik hari ini.
Sebagai negara yang ada di persimpangan geopolitik di daerah tersebut.
Mereka kan akan sangat dipengaruhi oleh kekuatan-kekuatan politik di sekitar mereka.
Artinya di situ ada Tiongkok sebagai kekuatan raksasa.
Yang sekarang secara ekonomi sangat ingin membangun kerjasama dengan banyak negara.
Dan mempengaruhi keputusan-keputusan politik di negara tersebut misalnya.
Dan Afghanistan sebagai halaman belakang dari atau halaman samping dari Tiongkok misalnya.
Atau katakanlah Pakistan, dan ada Iran lagi di situ, ada Rusia lagi.
Nah, sesungguhnya ini menjadi tantangan.
Justru yang menjadi PR terbesar bagi kelompok Taliban adalah mereka akan bekerja sama atau menservis kelompok mana nih.
Untuk bisa masuk bekerja sama dengan mereka.
Beberapa faktor penyebab ekonomi Afghanistan hancur.
Salah satunya kasus korupsi yang dilakukan pemerintahan Ashraf Ghani dan tingginya divestasi di Afghanistan.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.